Tapi ini demi kehormatan kerajaan Galuh.
Dan ini demi putra kita, Pamanah Rasa.
Demi keselamatan dirinya.
Jadi ini yang dimaksud Kakang Banyak Sumba.
Aku tidak perlu menyingkirkan saingan anakku dengan tanganku sendiri.
Aku tahu segala kegelisahan yang sedang kau hadapi.
Apa yang seharusnya aku lakukan?
Untuk mengatasi kondisi di Kerajaan Galuh.
Yang kian tidak menentu.
Yang terjadi di Galuh.
Ada kaitannya dengan
Keberadaan Pamanah Rasa.
Kalau dia dijauhkan dari wilayah Galuh.
Untuk keselamatan Pamanah Rasa.
Sekaligus menyiapkan pamanah rasa.
Yang lebih besar kelak di kemudian hari.
Punten Gusti Prabu.
Silakan duduk, Paman.
Aku sengaja mengundang paman ke sini.
Untuk mempertimbangkan sesuatu.
Yang aku sendiri sulit.
Hatur pangapunten, Gusti Prabu.
Sangat sulit untuk memutuskan.
Dengan Kanjeng Rama Prabu.
Apa aku harus melakukan
Hal sejauh itu.
Membuang dan menjauhkan putraku.
Pamanah Rasa dari keluarganya sendiri.
Hapunten, Gusti Prabu.
Perintah Gusti Prabu.
Demi kebaikan Raja Galuh.
Raden Pemanah Rasa.
Atas waktunya, Pak.
Jadi apa rencana Kakang?
Yang selama ini mengganggu.
Kalau perlu tidak akan pernah kembali lagi.
Akan menyingkirkan Pamanah Rasa.
Bukan aku yang.
Tapi Gusti Prabu.
Sendiri yang melakukannya.
Menyingkirkan putra kesayangannya.
Kakang hanya mempermainkan aku.
Aku mendengar sendiri dari mulut.
Gusti Prabu, Nyai.
Kalau Nyai tidak percaya.
sekarang kakang prabu
Kenapa Kakang Prabu terlihat gelisah seperti itu?
Apa sebenarnya yang sedang Kakang pikirkan?
Aku baru saja menerima vaksin.
Akan ada bahaya besar.
Yang akan mengancam kerajaan Galuh.
Dan putra kita Pamanah Rasa.
Satu-satunya cara untuk menangani masalah ini.
Adalah dengan menyuruh Pamanah Rasa putra kita.
Keluar dari kerajaan Galuh.
Aku tidak setuju.
Kalau sampai Pamanah Rasa harus keluar dari istana.
Tapi jika Pamanah Rasa tetap di sini,
Akan ada banyak penyusup masuk ke kerajaan Galuh.
Dan itu akan membahayakan.
Tapi jika memang Pamanah Rasa yang mereka incar,
Tidak ada jalan keluar.
Adalah menyuruh Pamanah Rasa.
Menjauh dari kerajaan Galuh.
Dari orang-orang yang ingin membahayakannya.
Aku tidak mau kehilangan anakku.
Keputusan Kakang kali ini tidak masuk akal.
Ini demi keselamatan Pamanah Rasa putra kita.
Ini adalah yang terbaik.
Walaupun sekarang kita sendiri tidak mengetahui.
Apa yang dimaksudkan dengan ketentuan takdir ini?
Aku mengerti perasaanmu.
aku mengerti perasaanmu
Aku mengerti apa yang kamu rasakan sekarang.
Demikian juga Kakang.
Dan Pamanah Rasa.
Adalah putra kita yang sudah lama kita tunggu-tunggu.
Aku tidak bisa menerima hal ini, Kakang.
Tapi ini demi keselamatan kerajaan Galuh.
Dan ini demi putra kita.
Demi keselamatan dirinya.
Jadi ini yang dimaksud Kakang Banyak Sumba.
Aku tidak perlu menyingkirkan.
Saingan anakku dengan tanganku sendiri.
Demi Sang Hyang.
Kuserahkan segenap jiwa ragaku.
Apa yang membuat Kanjeng Ibu menangis?
Aku tidak rela kalau anakku sendiri harus disingkirkan dari istana dengan cara seperti ini.
Aku tidak rela.
Kanjeng Ibu, tolong ceritakan kepadaku.
Jangan membuat hatiku risau.
Kanjeng Ibu tolong ceritakan.
Yang membuat hati Kanjeng Ibu terluka.

siapa yang akan berpisah kanji ibu
Denganmu, Nak.
Cantik Ibu.
Semoga keracunan cepat hilang ya, Pak.
Kenapa ya, Pak?
Semenjak kelahiran Raden Pemanah Rasa.
Banyak kekacauan di wilayah Galuh.
Ibu jangan bilang gitu.
Sumber mata air kita saja keracunan.
Banyak rakyat kemalingan.
Sebelum kelahiran Raden Pemanah Rasa.
Rakyat Galuh aman-aman saja, Pak.
Itu kebetulan saja, Bu.
Ada apa ya?
Belakangan ini di wilayah Galuh.
Sering terjadi kekacauan di sana sini.
Banyak perampokan terjadi di mana-mana.
Banyak warga kita jadi korban.